Bursa calon ketua umum Partai Golkar mulai semarak.
Selain Ketua Umum Partai Golkar incumbent Airlangga Hartarto,
Sejumlah kader beringin di antaranya Ketua DPR Bambang Susatyo.
Resmi mendeklarasikan diri untuk maju untuk berebut kursi Beringin 1.
Meski sejumlah kader telah mengumumkan maju.
Waktu pelaksanaan Forum Musyawarah Nasional belum ditentukan.
Bursa calon ketua umum Partai Golkar mulai memanas.
Seiring deklarasi majunya sejumlah kader beringin.
2 pekan lalu di Makassar, Ketua Umum Golkar Airlangga Hartarto
Telah mengumumkan maju kembali.
Airlangga mengklaim didukung 468 pengurus DPD Beringin.
Pada tanggal 7 Juli.
Setelah menerima amanah dan aspirasi dari 400 pemegang suara di Partai Golkar.
Dan dengan dukungan yang masih mengalir.
Maka dengan ini saya menyatakan.
Saya siap maju menjadi ketua umum.
Partai Golkar 2019 2000.
Kini giliran Ketua DPR Bambang Soesatyo resmi mendeklarasikan diri.
Selain Bamsoet, ada pula Ali Yahya, Ketua Satkar Ulama Golkar.
Serta dua kader perempuan yakni Ulan Nurahwati dan Marlinda Irawati yang akan maju.
Bamsoet menegaskan alasannya maju untuk menyatukan semua faksi di Golkar.
Dan mengajak Purnawirawan TNI Polri kembali ke Partai Beringin.
Hari ini dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim.

Saya Bambang Soesatyo menyatakan maju.
Mari kita bertarung secara sehat.
Karena partai ini adalah partai yang demokratis.
Rakyat akan melihat apakah kita para pimpinan partai ini.
Bekerja mengelola partai secara demokratis.
Atau menjadi otoriter.
Perebutan kursi Beringin 1 diprediksi akan berlanjut.
Pasalnya, baik Airlangga Hartarto maupun Bambang Soesatyo.
Menyepakati penyelenggaraan Munas dilakukan pasca pelantikan presiden.
Oktober mendatang.
Rifana Pratiwi, Jakarta.
Internal Golkar mulai memanas jelang Munas.
Kandidat Ketua Umum Petahana Airlangga Hartarto ditantang oleh 6 calon lain.
Salah satunya adalah Bambang Susatyo.
deklarasi yang dilakukan ke bambang susatyo

Dingin oleh kader beringin kubu Erlangga.
Yang dinilai membuat gaduh karena waktu Munas masih cukup jauh sebetulnya.
Sementara itu beredar kabar bahwa ada operasi agar Munas ini berakhir dengan aklamasi untuk calon petahana.
Dan bagaimana kita melihat internal Golkar hari ini menjelang Munas untuk berebut kursi Golkar 1.
Kita akan bahas malam hari ini.
Di studio sudah ada tiga narasumber.
Dua di antaranya adalah politisi Partai Golkar.
Sebelah kiri saya sudah ada Bang Yoris Raweyai, politikus senior Golkar.
Ya mungkin saya bisa sebut juga di kubu Bamsud ya, Bang Yoris ya.
Selamat malam, Bang Yoris.
Apa kabar, sehat?
Terima kasih sudah hadir di Prime News, Bang Yoris.
Dan di tengah sudah ada Bang Andi Sinulingga, Ketua DPP Partai Golkar.
Bang Andi, selamat malam.
Bang Andi netral netral saja.
Di tengah ini.
Tengah posisinya ya.
Dan nanti kita juga akan mengawal juga.
Akan juga dikawal oleh Mas Hanta Yuda, Direktur Eksekutif Poltracking Indonesia.
Mas Hanta Yuda, selamat malam.
terima kasih mas anta sudah hadir di prime news
Yang paling paham Golkar dia.
Ini yang paling paham Golkar.
nanti secara eksternal
Sering berdiskusi.
Nah, dari eksternal akan dianalisis oleh Mas Hanta.
Sebelumnya kita akan lihat dulu apa kemudian yang disebutkan.
Ataupun dikatakan oleh Ketua Umum Partai Golkar Erlangga Hartarto.
Ketika ditanya oleh wartawan soal deklarasi yang dilakukan oleh kubu Bamsud.
Kemarin. Kita akan dengarkan berikut ini.
Kan munasnya belum dijadwalkan.
Jadi tadi deklarasinya ilegal, Pak, ya?
Deklarasi tadi menurut Bapak gimana kan?
Nama Bapak disebut di sana juga.
Di dalam undangannya.
Penyelenggara Munas itu.
DPP. Ya.
Bapak mau deklarasi?
Kapan, Pak? Kapan Pak deklarasi? Kalau Bapak deklarasi nanti kapan, Pak? Nanti aja.

Ya, itu adalah tanggapan Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Ketika wartawan tanya soal deklarasi yang dilakukan oleh kubunya Bang Yoris Raweyai.
Ini untuk Bambang Susatyo dan juga kawan-kawan yang lain, Bang Yoris.
Ketika kemudian ada tanggapan dari Partai Golkar sendiri.
Dari Pak Erlangga soal deklarasi yang Anda lakukan itu dianggap ilegal mungkin.
Karena juga munasnya masih jauh.
Sebetulnya Anda menanggapi soal apa yang tadi disampaikan oleh Pak Erlangga?
Sekarang begini aja Reinhardt dan pemirsa.
Deklarasi itu sah atau tidak?
Kalau dibicarakan tentang mekanisme itu lain persoalan.
Sekarang kalau dibilang Bambang kemarin deklarasi itu ilegal.
Nah, terus Erlangga bikin di Ujung Pandan di Jakarta, itu deklarasi bukan?
Semua hadir, baca baca.
Ini kan boleh. Besok Uco kalau mau deklarasi boleh juga.
Tetapi ada mekanisme internal tentang Munas itu sendiri.
Oke, mekanisme internal sudah dilewati belum oleh kubu Bamsud?
Belum sama sekali.
Jadi begini, nanti ada rapat pleno.
Rapat pleno kemudian menyepakati tentang Munas itu.
Dan Munas itu biasa dilakukan 5 tahun sekali.
5 tahun sekali.
Tapi evaluasi itu penting sekali tentang perolehan perolehan politik yang dicapai oleh Partai Golkar.
Itu yang menjadi sumber persoalan ini hari.
Oke, Bang Yoris, yang jelas deklarasi itu dipertanyakan.
Dipertanyakan soal deklaratornya yang dikatakan bukan ada di internal Partai Golkar, organisasi itu.
Kemudian dukungannya berapa jumlahnya untuk kemudian bisa melakukan deklarasi?
Gini, kalau saya itu kan biasa dinamika aja.
Jadi kalau saya gini, sah atau tidak?
Pertama dia itu kader Golkar.
Semua lima-lima itu adalah kader Golkar.
Jadi sah-sah saja.
Bambang Susatyo itu sekarang ketua DPR.
Di dalam struktur DPP dia ketua.
Kemudian Linda Purnomo, pengurus DPP, anggota DPR RI.
Ibu Ula pengurus DPP.
Ali Yahya pengurus DPP yang memiliki suara di Munas.
Jadi kalau mereka mendeklarasikan diri kemudian.
Jangan kita lihat forum apa.
Tapi yang dilakukan adalah generasi muda, milenial, Partai Golkar.
Yang punya keresahan.
Jadi deklarasi itu untuk apa?
Untuk menunjukkan kepada publik bahwa kita sudah siap?
Mereka tuh harus sebetulnya ini kan hanya untuk memacu kepada DPP.
Agar segera melaksanakan proses-proses menuju kepada Munas. Rapat pleno dan juga Munas. Oke.
Karena sampai sekarang coba lihat.
Mereka bilang nanti Desember.
Kemudian sudah mencoba untuk aklamasi.
Ini aturan dari mana?
Oke, sebelum kita bicara aklamasi, saya ke Bang Andi dulu.
Bang Andi, sah tidak deklarasi kemarin dilakukan oleh teman-teman untuk mendukung Bamsud?
Dan juga sejumlah calon ketua umum yang lain.
Gini ya, diksi ilegal.
Fiksi kan ilegal.
Ilegal itu kalau tidak terregister.
Jadi sesuatu yang tidak terregister, tidak terdaftar, tidak punya hak ketentuan hukumnya itu ilegal namanya.
Nah, deklarasi itu nggak perlu registrasi.
Itu prinsip dasarnya itu ya.
Jadi Reinhard kalau mau deklarasi juga bisa saja.
Bang Andi juga boleh.
Boleh, saya mengatakan bahwa saya akan maju.
Kita kan sudah tahu.
Katakanlah munasnya itu Desember.
Sehingga kita walaupun ada perdebatan.
Tapi kan jadwal Munas belum pasti.
Selama ini ada perdebatan Desember, ada yang minta Agustus, September, dan segala macam.
Tapi kan pasti Munas itu akan diselenggarakan tahun dua ribu dua puluh.
Karena itu amanah Munaslub.
Limitasi jabatan periodisasi itu sampai 2019.
Karena itu kita sudah punya bayangan Munas itu kapan.
Nah, kalau sudah punya bayangan munas kapan, silahkan saja.
Siapa yang mau maju, mendeklarasikan diri, menyatakan siap.
Menurut saya perdebatan itu lebih bagus dikesampingkan, kita bicara bagaimana menata Golkar ini ke depan.
Itu betul-betul menjadi partai yang.
Demokratis dan efektif.
Apa yang saya maksud dengan demokratis dan efektif, saya kira Bung Hanta, kawan-kawan semua sepakat lah.
Bahwa dalam segi pertumbuhan demokrasi berpartai politik itu Golkar saya kira the number one lah di negeri ini.
Tapi menurut saya secara pribadi sebagai fungsionaris partai ini belum cukup, Bung Hanta.
Belum cukup. Kenapa?
Karena proses demokrasi itu tidak efektif membuat Partai Golkar meningkat suaranya dari pemilu ke pemilu.
Itu yang lebih penting ya.
Itu yang saya katakan adalah demokrasinya harus dikembangkan terus.
Kemudian narasi narasi para kader kader partai harus diperkuat.
Sehingga tidak lagi mengeluarkan diksi-diksi yang sebenarnya itu bisa kontraproduktif, itu yang pertama.
Yang kedua soliditas partai.
Karena tanpa soliditas partai, maka demokrasi ini tidak akan efektif membuat partai ini itu bisa rebound itu.
Menyesuaikan dengan target-target yang tidak ditentukan.
Kemarin kita tentukan target 120 kursi misalnya.
Turunlah perolehan kursi kita.
Walaupun ada alasan orang mengatakan ada turbulensi dalam 5 tahun ini, banyak sekali turbulensi.
Tapi itu nggak bisa kita jadikan sebagai alasan permanen.
Ke depan itu harus ada langkah yang harus kita lakukan Partai Golkar untuk membuat demokrasi yang kita bangun ini semakin sehat tapi efektif mendongkrak Partai Golkar.
Bang Hanta Yuda, ini masih awal sekali sebetulnya ya kalau kita bicara mengenai dinamika politik di internal Partai Golkar menjelang Munas.
Kami juga yakin bahwa Partai Golkar adalah partai yang kemudian.
Sangat matang berdemokrasi.
Kita sudah sangat biasa melihat Partai Golkar mencari ketua umum.
Tapi hari ini apa yang Anda baca, Bang Anta Yuda, soal perebutan ketua umum Partai Golkar ini?
Ya, dari sisi timing atau waktu untuk menentukan kapan Munas, memang betul 2019.
Tetapi di 2019 ini justru menurut saya titik krusialnya di internal Golkar justru di situ.
Desember dan September atau Agustus sama-sama.
Tetapi di tengah tengahnya itu ada peristiwa peristiwa politik kekuasaan yang sangat menentukan.
Di situ akan menentukan menteri-menteri yang akan dilantik oleh presiden.
Siapa pimpinan MPR, pimpinan alat kelengkapan dewan di DPR RI, hingga DPRD dua kabupaten, kota, dan provinsi.
Sehingga siapa yang memimpin bandul kekuasaan, struktur kekuasaan tertinggi di Golkar, partai apa pun, itu sangat menentukan di musim-musim Agustus, September, Oktober ini.
Nah, karena itu kalau sudah ada tanda-tanda ada konstelasi panggung pertarungan kekuasaan, biasanya Partai Golkar lebih awal menggelegar atau jelang munas memanas.
Dan itu wajar, apalagi kalau udah keluar Bang Yoris ini.
Sekarang Bu Andi juga keluar.
Nah, kalau udah keluar udah tanda-tanda akan ada istilah saya turbulensi faksi.
Dan itu bukan negatif.
Turbulensi faksi itu bukan negatif.
Itu mengindikasikan bahwa ada demokrasi di dalam partai.
di dalam internal partai golkar
Kalau tidak ada, bisa jadi tidak ada turbulensi, biasa saja, landai saja.
Tapi kan bukan itu yang ingin dibangun.
Tetapi ada sisi lain di luar soal pertarungan ingin menentukan siapa pemegang penentu itu nanti.
Tentu ada korelasinya dengan keperluan presiden terpilih tentunya.
Ada hal yang menarik juga dari kedua politisi berpengalaman di Golkar ini menurut saya adalah soal evaluasi.
Ukuran keberhasilan seorang ketua umum atau partai politik adalah perolehan.
Kursi kalau di legislatif, kalau di eksekutif tentu menang.
Nah, saya tidak melihat pada kepengurusan ini saja.
Menjadi catatan penting bagi Golkar di era reformasi, Golkar itu konsisten terdegradasi kursinya. Saya setuju.
Kita dari 2004 kalau tidak salah masih juara satu pada saat itu oleh Pak Akbar Tanjung.
Oke, kalau bicara peran suara kan nanti debatable bahwa ini yang penting kursi, oke, 125.
Dari 128 kemudian turun.
Menjadi 106 kalau tidak salah di tahun 2009.
Kemudian turun lagi.
Di 2014 yang lalu 91, sekarang katanya sekitar 80 sekian.
Artinya ada penurunan.
Kalau ini konsisten, tidak ada perubahan tadi soal kegelisahan internal, akan turun lagi.
Pembenaran bahwa itu sukses apa tidak?
Kalau dari ukuran angka kursi kuantitatif meskipun banyak variable, menurut saya itu patut dievaluasi.
Meskipun orang mengatakan banyak variable.
Masih ada di urutan tiga besar.
Evaluasi kepemimpinan perusahaan ini.
Dengan segala tentu ada tantangan.
Tapi ukurannya itu nanti di Munas.
Tetapi ini kan turun.
Nah, ketika turun maka pantas dievaluasi.
Dan peran Golkar juga dibaca bagaimana dinamika.
Itu kan kuantitasnya secara kuantitatif.
Pendekatan kualitatif peran Golkar akan diukur juga bagaimana manuver politiknya.
Peran peran strategis Golkar itu kan sangat menentukan.
Coba kita bayangkan di era Akbar Tanjung.
Golkar itu mengambil peran yang sangat besar di 10 tahun pemerintahan SBY.
Saya tidak melihat Golkar di pemerintahan Jokowi melakukan hal yang serupa.
Padahal itu kepiawan Golkar.
Nah, ini juga perlu dievaluasi secara kualitatif.
Artinya biasa Golkar ini sangat menentukan bandul.
Nah, sekarang mungkin bisa dikritisi istilah saya.
Justru sering kali Golkar kalah sebelum bertarung.
Dalam internal dinamika parlemen, politik, dan seterusnya.
Padahal saya termasuk fokus karena kenapa Golkar ini menarik.
Biasanya paling mewarnai di setiap konstelasi politik nasional.
Di era Pak Jokowi, saya ingin memberi catatan.
Kalau Golkar cenderung hampir tidak ada warna.
Oke, betul tidak begitu, Bang Andi?
Karena Bang Andi Sinulingga ada di Ketua DPP Partai Golkar hari ini.
Kita akan tanyakan, tapi kita harus break terlebih dahulu ya.
Saya juga akan bahas soal berhembus kabar soal akan dibuat aklamasi.
itu seperti apa bang yoris yang anda dengar
tapi kita harus break dulu
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, menarik memang kalau kita bicara mengenai perebutan kursi ketua umum Partai Golkar.
Karena begitu cair dinamikanya.
Bahkan sudah mulai terjadi sejak hari ini sampai.
Sejak hari ini kita diskusikan.
Tadi sudah banyak catatan.
Dari Bang Yoris juga, termasuk juga evaluasi yang juga analisis dari Bang Hanta Yuda.
Saya ke Bang Andi kalau begitu.
Dari sejumlah catatan tadi, betul tidak sebetulnya memang Partai Golkar belakangan memang ya mungkin secara kuantitatif angka menurun.
Tapi secara pengaruh juga tidak begitu signifikan.
Gini, dilihat dari mana ya?
Tapi dari segi kepentingan penguatan pemerintahan besok.
Itu Partai Golkar itu penting sekali.
Nah, karena itu saya meyakini bahwa Pak Jokowi pasti.
Akan menjaga partai ini.
Dan kemudian menjadi smooth.
Munas menghasilkan legitimasi kepemimpinan.
Dan bisa mengawal pemerintahannya dengan baik.
Turbulensi Golkar itu akan berpengaruh terhadap.
Situasi politik nasional.
Apalagi situasi kita ini.
Kan relatif ada persoalan ekonomi kita.
Defisit dan seterusnya.
Turbulensi yang terjadi hari ini masih biasa saja?
Saya kira ini masih dinamika awal.
Dinamika yang sehat lah ya menurut saya.
Tidak perlu ada yang ini masih.
Ini yang kita harus jaga.
Supaya jangan dinamikanya ini memanas dan tidak produktif.
Dan karena itu saya yakin bahwa Golkar ini penting.
Memang tadi ada catatan dari Bung Hanta.
Soal bagaimana kita bisa memainkan.
Tapi ini kan proses nih.
Ini satu hal yang penting dari sejarah.
Selama ini kalah, ini menang.
Tapi menang ikut menang.
Bukan menjadi pemenang kita ini. Ya kan.
Itu kan harus kita letakkan pada tempatnya.
Bahwa kita ikut menang.
Tapi ini menurut saya langkah langkah positif.
Untuk ke depan.
Jadi kalau kalah kalah kalah ini menang.
Mungkin besok kita 2024 bisa menang.
Dan sekaligus juga bisa perolehan kursinya meningkat.
Nah, catatannya satu.
Pemilu kita ini memilih orang.
Tidak memilih partai.
Nah, karena itu konsolidasi orang.
Kader di partai ini penting.
Jadi kekalahan Partai Golkar turun terus menerus itu.
Faktornya ada dua.
Yang pertama memang ada migrasi politik.
Orang tidak nyaman lagi di Golkar.
Bikin partai baru. Dan itu cukup.
Dan itu membuat Golkar kekurangan orang.
Dan dia turunnya memang pelan-pelan, Bung Hanta.
Nah, yang kedua.
Ada kader kader kita yang bukan tadi menyeberang ke partai lain.
Tapi memang di kasus hukum misalnya.
Saya mengatakan ada satu dapil di Jawa Tengah.
Yang tadinya dua kursi.
Karena dia tidak ada lagi.
Kemudian tinggal satu kursi.
Nah, jadi itu faktor orang itu penting sekali.
Kan yang cari suara ini kan kita orang semua.
Nah, karena itu di Golkar kita nggak bisa nggak menghargai orang.
Nah, karena itu kompromi di Golkar.
Ini ya menurut saya.
Kompromi di Golkar.
Sharing power di Golkar.
Itu penting sekali untuk menjaga persatuan ini.
Nah, kalau kontestasi Munas ini zero sum game.
Mungkin ada yang menang.
Tapi kalau kompetisinya zero sum game.
Saya kira ke depan tidak ada harapan yang baik buat Golkar.
Karena itu kompetisi ini harus dibikin sebaik mungkin.
Demokrasi tetap berjalan.
Tidak ada aklamasi.
Jadi Anda tetap mendorong adanya kompetisi ya di luar.
Jadi gini, di Golkar itu yang dimaksud dengan aklamasi begini.
Dia tetap ikut dalam pemilihan.
Ya, di vote dia pemilihan itu.
Maka dia tidak bisa melanjutkan pencalonan.
Maka dia dinyatakan terpilih secara aklamasi.
Dalam pemahaman publik aklamasi itu adalah calon tunggal.
Dan itu sulit terjadi di Golkar kecuali kemarin itu.
Kemarin itu karena situasional.
Semua kader partai itu tumbuh ke semangat yang sama.
Kedewasaan yang bersama.
Karena hampir 2 tahun lagi kita mau pemilu.
Nah, karena itu kita semua sepakat.
Tidak usah ribut-ribut.
Kita tetapkan Pak Erlangga untuk menjadi ketua umum membawa partai ini.
Bang Erlangga sudah, Bang Erlangga jadi. Saya
Bang Yoris, sudah berapa banyak kekuatan yang digalang oleh kubu Bamsud untuk menghindari aklamasi?
Saya sepakat tadi yang Ucok bilang.
Jadi kita tidak pernah berbicara tentang aklamasi itu.
Karena itu tidak demokrasi.
Dan Golkar tidak pernah berproses secara aklamasi aklamasi.
Kecuali yang kemarin ya.
Kemarin itu karena situasional.
Kita semua ikut berperan serta untuk bagaimana membawa Erlangga.
Bagaimana untuk Golkar bisa rebound di 2029 dengan pertama slogan.
Karena waktu itu alasan penurunan itu karena leadership.
Kemudian kasus-kasus hukum dan lain sebagainya.
Nah, untuk merebound ini waktu itu kita sudah punya semangat kolektif yang sama untuk bagaimana mengantar itu.
Dengan memasang satu target-target.
Apalagi kita mendukung Jokowi untuk dua periode.
Yang sekarang menang bersama-sama.
Yang hari ini bagaimana, Bang Yoris?
Nah, kemudian mereka atau kubu Pak Erlangga ini.
Saya nggak mau bicara.
Itu kemudian ada kesan.
Memaksakan kehendak untuk mempertahankan dia.
Pada 2019 mengantar sampai 2020.
Ini mulai terjadi.
Dengan melakukan satu.
Jadi sudah mulai sekarang itu dibuat kalau tidak setuju PLT.
Legislatif juga begitu.
Yang kira-kira ini cenderung mulai dari DPR RI, DPRD tingkat 1.
Ini kan nggak benar.
Dan PLT itu dengan waktu tinggal berapa bulan aja menuju akhir.
Kenapa harus ada PLT?
Sementara PLT yang sejak Erlangga menjadi ketua umum sampai ini hari.
Itu ada yang 2 tahun PLT.
Jadi kebijakan-kebijakan yang lahir dari kepengurusan yang ada.
Itu sudah menyimpang terlalu jauh.
Membuat keresahan yang muncul.
Mulai dari proses pencalekan.
Kemudian kita lihat hasil sekarang ini.
Semua partai pendukung 01 itu mengalami peningkatan yang cukup signifikan.
P3 karena ada kasus ini.
Itu menjadi catatan Anda juga ya?
Itulah yang kita maksudkan.
Yang naik ya.
Semua naik dan naiknya signifikan.
Kok kenapa Golkar?
Kemudian dipaksakan aklamasi untuk tetap bertahan pada jadi ketua umum sampai dengan 2024.
Itu tidak boleh dan tidak ada tradisi Golkar.
Bang Hanta, mana peta kekuatan hari ini bagaimana yang Anda lihat?
Antara Bambang Soesatyo dengan Airlangga Hartarto.
Nah, itu seperti apa, Bang Hanta? Ya.
Kalau Golkar, kalau kita lihat menarik itu pertanyaannya.
Dua nama itu.
Selalu ujung dari pertarungan kompetisi politik internal Golkar itu berujung pada dua kubu akan terbelah menjadi dua kutub kuat.
Dulu ada Pak JK, Akbar Tanjung kemudian dengan Pak JK.
Kemudian ada Abu Rizal Bakri dan Surya Paloh.
Kemudian Setia Novanto dan Ade Komarudin.
Dan sekarang arahnya kalau akan terjadi munas itu adalah tadi persis pertanyaannya antara Airlangga dan Bambang Susatyo.
Biasanya karena punya jabatan strategis.
Ketua DPR dan menteri.
Biasanya juga punya jaringan kapital yang relatif kuat.
Kemudian juga punya jejaring di daerah, organisasi, dan juga kekuasaan.
Nah, tetapi catatan saya mungkin juga masukan buat Golkar.
Yang menarik dari Golkar tadi yang dikhawatirkan zero sum game.
Saya justru tidak khawatir kalau ujungnya misalnya ada munas, justru inilah cara Golkar.
Kedewasaan Golkar itu justru ada Munas.
Pertarungan turbulensi internal Golkar itu akan berhenti sejenak, tanda petik.
itu ketika ada munas dilakukan setelah itu
Dilakukan secara terbuka.
Buka saja semuanya.
Dan itu tidak dimiliki, belum tentu partai lain mampu.
Kalau partai lain mungkin akan bubar bikin partai lain, mereka paling piawai setelah itu berbagi.
Sharing kekuasaan seperti yang disampaikan oleh Bang Andi tadi.
Itu yang menarik dari Golkar.
Karena itu, kalau sudah muncul riak-riak politik atau istilah saya sering mengistilahkan turbulensi di Golkar.
Maka mulailah dipikirkan untuk dilembagakan faksionalisasi itu.
Melembagakannya dalam bentuk kompetisi demokratis yang terbuka.
Kalau terbuka ada munas biasanya selesai Golkar itu.
Sejenak pasti akan selesai di situ.
Tetapi dilakukan secara terbuka.
Biasanya ada voting dan sebagainya.
Pengalaman kalau aklamasi, kita masih ingat dulu di era Pak Abu Rizal Bakri.
Ini tokoh-tokohnya semua selalu muncul.
Kita selalu ingat.
Berakhir biasanya akan terbelah.
Pasti tidak akan selesai.
Termasuk karena ada problem Pak Erlangga ini juga mungkin bisa jadi catatan.
Tapi kalau dilakukan secara selesai.
tapi kalau dilakukan secara selesai
Akbar Tanjung dikalahkan JK, tuntas.
Kemudian Pak ARB di periode pertama tuntas.
Nah, itu pelajaran.
Ketika nanti ada munas dilakukan secara terbuka, bahkan voting terbuka.
Antara Bambang Susatyo dan Erlangga.
Saya yakin Golkar akan bisa menatap seperti yang disampaikan oleh.
Itu budaya yang kita bangun.
Jadi tidak ada politik.
Tapi kalau dipaksakan aklamasi itu seperti menyimpan.
Gimana Bang Andi? Sedikit ya.
Jadi soal pelembagaan faksionalisasi yang ada di tubuh Golkar ya.
Ini bagus ini.
Tapi realitasnya masih sulit dilakukan di Golkar.
Karena faksionalisasi yang terjadi di Golkar tidak lagi didasari pada platform pikiran.
Waktu zaman Pak Akom kuat, faksinya sendiri.
Zaman Pak Setia Novanto kuat faksinya sendiri.
Jadi faksionalisasi itu ditentukan dari figur, bukan dari platform.
Nah, ini yang saya dari dulu concern saya terhadap Partai Golkar itu bagaimana.
Pelembagaan faksionalisasi itu didasarkan oleh platform.
Ini kita mau bawa ke mana negeri ini nih?
Melalui Partai Golkar ini.
Nah, itu yang menjadi catatan sebenarnya.
Yang penting karena itu kita sering mengatakan bahwa.
Di zaman Orde Baru sekalipun yang sangat otoritatif ya.
Pak Harto dulu misalnya.
Kan apa saja bisa dibuat.
Itu dia masih menghargai pikiran.
Karena itu dia bikin dapur-dapur pemikir di mana-mana.
Kita kenal ada CSIS misalnya.
Jadi dia profesor-profesor dari Harvard, dari Berkeley dia kumpulkan itu.
Dia menghargai pikiran.
Nah, karena itu menurut saya.
Faksionalisasi pelembagaan itu nanti bisa dilakukan kalau memang sudah.
Kultur ide itu tumbuh di partai.
Nah, ini lagi berproses.
platformnya tadi itu ya pak
Party of Ideas ini kan.
Dulu Bang Ical sudah tari tatakannya.
Mulai dari Pak Akbar, apa namanya.
Kemudian Pak Ical juga mengatakan the party of ideas itu.
Maksudnya memang itu.
Tapi kan gini, Reinhard.
Golkar ini dulu itu seperti orang terkungkung.
Konfliknya itu tertutup.
Karena ada figur sentral kan Pak Harto pada waktu itu.
Jadi orang ada pagarnya.
Bayangkan orang tiba-tiba dapat kebebasan.
Semua orang boleh ngomong segala macam.
Memang butuh waktu.
Ini kan dari satu titik ekstrim ke titik ekstrim yang lain.
Dibutuhkan waktu, nanti dia akan sampai pada titik keseimbangan.
Bahwa kebebasan itu penting.
Tapi rambu-rambu juga penting.
Ini yang lagi berproses.
Yang juga sedang berproses adalah ketika kedua calon terkuat ini.
Kemudian sudah mulai dikabarkan mendekat ke Pak Jokowi.
Nah, seberapa besar kemudian pengaruh Pak Jokowi di sini?
Untuk kunci kemenangan untuk merebut kursi Golkar satu.
Kita akan bahas usai jeda.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Oke, kita kembali lanjutkan diskusi.
Kalau kita bicara mengenai track record Partai Golkar sejak dulu.
DNA-nya adalah selalu dekat dengan kekuasaan.
Untuk itu kemudian mulai berkembang saat ini adalah soal bagaimana merebut simpati dari istana.
Dari Jokowi untuk bisa mendapatkan kursi Golkar.
Saya tanya ke Bang Yoris kalau begitu.
Sudah ada komunikasi ya Bang ya dengan Pak Jokowi ya dari kubunya Pak Bamsud?
Saya pikir begini, kita mesti memahami tentang roh dan semangat Golkar didirikan pada saat itu.
Golkar itu mendesain satu konsep untuk mengumpulkan atau memobilisasi seluruh kekuatan rakyat.
Untuk bersatu menjadi satu golongan.
Berkarya, bekerja sama dengan pemerintah yang sah.
Untuk menjaga negara kesatuan Republik Indonesia.
Pancasila sebagai ideologi dan mencerdaskan bangsa.
Jadi Golkar itu tidak pernah bisa menjadi oposisi, itu satu.
Siapa saja yang mau memimpin itu sudah semangat.
Dia ini harus berkarya bersama sama dengan pemerintah yang sah.
Jadi pantas dan wajib untuk dia harus sowan.
Kita mulai lihat dari mana-mana saja.
Waktu mulai apalagi begitu kita memasuki reformasi.
Keluar Undang Undang Partai Politik nomor 4.
Bahwa seluruh kekuatan yang mau mengikuti politik harus menjadi partai.
Golkar melakukan munas pada saat itu.
Kemudian dibukakan Golkar baru atau Golkar sebagai partai adalah party of ideas.
Dengan seluruh masyarakat, mengajak seluruh anak bangsa ini untuk bersama berkarya.
Jadi kita mengklaim dulu seluruh rakyat Indonesia itu Golkar.
Jadi kita harus mendengar suara dari mereka gitu.
Bukan seperti dulu kan.
Nah, ini yang berproses sekarang.
Jadi kalau saya tentang sowan ke pemerintah pasti harus.
Apalagi kita terakhir.
Apa itu Bang Yoris?
Ya, menyampaikan kita akan munas.
Kemungkinan mungkin Bapak ada arahan.
Biasanya kan beliau kasih tahu kan.
Supaya kalau bersama-sama dengan pemerintah.
Kita lihat dari pertama beliau datang waktu Setia Novanto di Bali waktu itu kan jadi.
Kemudian Erlangga kan.
Visi dia ke depan tentang ekonomi dan lain sebagainya.
Agar dipahami dan harus ada semangat kolektif.
Di internal Golkar bersama sama dengan pemerintah untuk mengimplementasi semua program program itu.
Dan sekarang kedua tokoh sudah ketemu.
Cuma berbedanya Erlangga datang bawa rombongan DPD 1 hanya cuma setengah jam.
Setengah jam itu.
Tapi katanya 1,5 jam kok Bang, lama juga.
Kalau Anda mau bilang 1,5 jam.
Itu 1 jam 20 menit foto-foto.
Karena begitu banyak orang masing-masing foto minta Jokowi tanda tangan.
Kalau sama Bamsoet.
Sama.
Hampir 2 jam dan ini pribadi.
Bukan kapasitas sebagai ketua DPR.
Jadi berbeda sekali konteks.
Dan beliau menyampaikan untuk bagaimana.
Kita lihat penyampaian Bambang kemarin dalam setiap event.
Apa yang Jokowi harapkan?
Golkar sebagai rumah.
Bagi semua lapisan.
Terutama jalur A, jalur B, dan lain sebagainya.
Jadi kubu Abang meminta untuk Munas lebih cepat ya?
Kita pertimbangannya kan simpel begini.
Untuk apa itu lebih cepat?
Secara politik sebelum.
Itu mulai penempatan pimpinan-pimpinan DPRD.
Agustus, September juga demikian.
Kemudian 1 Oktober.
Itu penetapan anggota DPR.
Kemudian pembentukan pimpinan.
Nah, kalau bisa itu dilakukan sebelum ini.
Maka ketua umum partai itu bisa bersama sama dengan Jokowi.
Untuk melaksanakan.
Kalau Anda bikin setelah pelantikan ini.
Atau apalagi mereka yang mau Desember.
Mau jadi apa kita?
Bukan harusnya fokus dulu ke pelantikan, itu bukan, Bang?
Fokus dulu setelah pelantikan baru kemudian Munas, bukan?
Untuk apa saya tanya yuk?
Untuk mempertahankan kekuasaan.
Apalagi aklamasi untuk mempertahankan kedua.
Itu nggak mungkin dalam sejarah.
Nggak bisa itu.
baik bang andi
Bagaimana soal jadwal Munas ini sebetulnya?
Ada beda sedikit.
Ada beres sedikit ya.
Ada kita sama, ada kita beda juga.
Jadi memang Agustus itu.
Benar Bang Yoris.
Agustus itu ada pelantikan pimpinan-pimpinan dewan tingkat kabupaten kota.
Oktober DPR ya.
Dan itu SK-nya ketua umum sekjen tuh semua DPP.
Jadi memang sebaiknya diselesaikan dulu semua agenda ini.
Baru kita munas.
Karena kalau tidak diselesaikan hari ini misalnya ditentukan Pak Erlangga bikin surat.
Besok terpilih yang lain.
Itu bisa diganti lagi itu.
Dan itu tidak ada kepastian politik.
Nah, karena itu perhitungan saya.
Dan saya kemarin membaca Pak Bambang Susatyo sudah menyampaikan secara tegas bahkan.
Dia mengucapkan kata tegas itu.
Bahwa dia mau munas setelah pelantikan presiden.
Saya apresiasi itu terhadap Pak Bambang.
Karena itu mencairkan, meneduhkan suasana yang Anda bilang memanas ini.
Itu lebih teduh.
Dan sebenarnya akan jauh lebih teduh lagi kalau tadi Bung Hanta cermat ya melihat itu.
Selalu kontestasinya kan dua ya.
Pak Ical, Pak Surya Paloh, Pak JK, Pak Akbar Tanjung, Pak Novanto, Pak Ade Komarudin gitu. Saya.
Nah, ini pun nampak kan Pak Erlangga, Pak Bambang Susatyo.
Gampang sekali sudah melihat pemetaan politiknya.
Ini kan sama-sama kenal ya.
Duduk aja lah.
Duduk power sharing di situ.
Apa yang menjadi kebutuhan masing masing pribadi.
Apa yang menjadi kebutuhan partai.
Yang kedua, harapan saya nih tentu sebagai kader yang masih ingin berkelangsungan berpartai.
Yang masih di tengah Golkar itu.
Kalau bisa ya Pak Jokowi undang aja dua-dua ini bersama.
Kemudian di situ selesai.
Ini kan ketemunya baru satu-satu ya kemarin ya. Oke.
Tapi saya yakin Pak Jokowi akan melakukan itu.
Ya itulah variabel penentunya.
Di dalam yang menentukan variable di luar.
Jadi kalau ada kontestasi di Golkar, saya mengurutkannya.
Sangat ditentukan, kita akan mengkalkulasi jumlah dukungan suara.
Jadi faktor ketiga saya mengulangnya.
Dari ketiga ini orbit paling luarnya, tapi pengaruhnya paling di luar sebenarnya.
Struktur partai, DPD 1, DPD 2, ormas sayap, dan seterusnya.
Kemudian masuk lagi yang sangat menentukan.
Tidak hanya di Golkar sebenarnya faktor kapital harus kita akui.
Faktor uang juga menentukan.
Dan saya suka dengan Golkar itu, mereka ya bicara yang apa adanya.
Tidak, enggak apa adanya. Jadi.
Jadi berpolitik itu saya setuju dalam konteks ini orang boleh tidak percaya.
Ya seperti Golkar, dia mengakui realitasnya.
Nah, Yang faktor nomor satu yang menentukan dari Golkar. Gimana dong?
Ada faktor kekuasaan presiden.
Jadi siapa presiden itu sangat menentukan.
Berebut restu presiden itu sangat menentukan.
Jadi kalau saya ingin menentukan siapa ketua umum Golkar.
Saya harus jadi presiden Republik Indonesia.
Nah, sehingga dari faktor presiden inilah Golkar itu sangat ditentukan pada arah atau signal presidennya seperti apa.
Nah, yang menarik tadi juga Bang Andi mengatakan soal dua orang yang saya juga di awal mengatakan ada Akbar Tanjung seterusnya. Posisinya biasanya.
Yang berhadapan diametral itu ada dia memiliki jarak dengan kekuasaan.
Kita ingat Pak Akbar Tanjung, dia berjarak dengan Pak SB.
Pak Surya Paloh juga cukup tegas, cukup berjarak dengan SBY.
Dan secara tidak langsung Bang Yoris lebih paham biasanya pembawa pesan dari istana itu mendukung siapa dan dimenangkan oleh ARB.
Dan sekarang ini yang menarik.
Bambang Soesatyo sebagai penantang terberat bagi Erlangga.
Itu tidak memposisikan diri berseberangan.
Nah, ini justru hati-hati bagi Pak Airlangga sebagai petahana menurut saya.
Selain sudah ada orang seperti Bang Yoris yang biasanya selalu menang dia. Nah.
Nah, ini juga harus diantisipasi karena itu sangat menentukan.
Nah, soal waktu kapan munas itu kan persoalan pilihan saja, opsi ada plus minusnya.
Kalau dari sisi presiden ada positif kalau sebelum.
Kalau saya misalnya presiden beri masukan pada presiden, tuntaskanlah urusan internal partai dulu.
Nanti tuntas ketika saya mengumumkan kabinet.
Tidak ada lagi.
Ada reshuffle lagi, nanti kalau ketua umumnya terpilih yang baru, Andi Sinulingga misalnya, ganti lagi dan seterusnya.
Nah, ketika dituntaskan di awal, Pak Jokowi sebagai presiden itu sudah selesai dulu semuanya.
Nah, mungkin Bang Yoris pasti paling setuju itu.
Nah kalau setelah gimana bang?
Kalau setelah risikonya dulu.
Risikonya kalau berubah biasanya sangat bisa berubah.
Konstelasi pimpinan.
Dpr itu menyulitkan internal Golkar.
Tetapi memang paling tidak Golkar bisa menunda turbulensi tadi tidak begitu kencang.
Jadi ada plus minusnya.
Kalau saya sih lebih cepat lebih baik.
Bagi Pak Jokowi maupun bagi internal.
Sekarang kita ngikutin perjalanan perjalanan Golkar.
Apalagi faksi Golkar itu menyulitkan seperti beliau katakan tadi.
Kalau secara teoritis kan tadi karena gagasan, karena platform, itu teorinya.
Tapi hampir tidak ada kalau di Indonesia nggak ada.
Yang kedua karena patron.
Karena figur terbentuk.
Yang ketiga karena isu.
Golkar itu faksinya terbentuk kolaborasi antara faktor figur dan isu isu yang bergulir.
Nah, sekarang kan isunya karena pergantian ada menteri dan seterusnya akan ada suksesi.
Kemudian di sisi yang lain ada figur figur yang muncul mengerucut.
Dan itu dalam jangka pendek bisa diselesaikan menurut saya.
Pelembagaan faksinya adalah melalui munas yang kompetitif.
Bang Hanta, kalau Jangka panjangnya seperti beliau katakan.
Kedekatan, kenyamanan ini kan sekarang yang jadi klaim-klaim nih.
Pak Jokowi lebih nyaman dengan Pak Erlangga.
Kemudian ada juga Pak Bamsud juga lama kata Bang Yoris.
Apa secara pribadi ngobrolnya.
Secara kenyamanan bagaimana?
Kalau itu jawaban paling pasti yang paling tahu ada Pak Jokowi sendiri.
Kalau yang baca Anda lihat.
Tapi biasanya signal-signal itu belum terang dikirim.
Oke, belum cerah.
Saya lihat untuk dikirim ke siapa.
Tetapi yang menarik lagi lagi saya katakan beda dengan Pak Akbar Tanjung.
Kemudian Pak Surya Paloh berjarak.
Sekarang tidak berjarak.
Nah, ini yang menarik.
Dua kader Golkar terbaik.
Erlangga bisa dikalahkan.
Satu di pemerintahan, satu di politik.
Ini dua-dua kader terbaik Golkar.
Silakan saja.
Artinya warning juga untuk Pak Erlangga begitu ya?
Tapi kalau ada jalan tengah.
Kalau ada jalan tengah misalnya Pak Jokowi, ini sama saja.
Udah terserah Golkar lah.
Nah, itu yang menarik.
Nah, Golkar menentukan nasibnya sendiri.
Oke, terakhir ke Bang Andi.
Depan ini akan seperti apa kemudian konstelasi perebutan kursi Golkar satu ini?
Ya, saya kira dinamis ya.
Masih banyak hal yang bisa terjadi lah.
Ini kan politik biasa saja.
Makin hari nanti ada peristiwa peristiwa dan itu bisa berubah.
Tapi ini sejauh ini saya kira masih on the track lah.
Masih on the track ya Bang Yoris ya?
Masih, ini kan akibat sebab dan akibat saja.
Oke, kita tunggu seperti apa nanti perkembangan ke depan.
Karena menarik kalau kita melihat selalu bagaimana perebutan kursi ketua Partai Golkar.
Jadwal Munas juga kita akan tunggu ya.
Kapan kemudian itu akan diperjelas kepada publik.
Terima kasih banyak Bang Yoris.
terima kasih banyak
bang andi terima kasih banyak
bang hanta terima kasih banyak
sudah ada di prime news
kami akan segera kembali setelah ini dengan informasi lain